Sebenarnya kita untuk menginspirasi, Mas, untuk bagaimana kita bersosial kepada orang lain.
Sehari nggak mesti makan gitu.
Kenapa kamu yang nggak makan?
Makasih ya, Bang. Yo, makasih.
Makanan menjadi kebutuhan pokok.
Sebagai orang dewasa dalam satu hari kita membutuhkan 1.600 sampai 2.000.
Untuk wanita dan juga 2.200 sampai 3.200 kalori untuk pria.
yang bisa didapatkan dari makanan
Namun tidak semua dari kita cukup beruntung untuk bisa memenuhi kebutuhan pokok ini.
Karena keterbatasan ekonomi.
Untuk itu apa yang dirangkum oleh kawan kami Taufik Irfani di Boyolali patut untuk kita apresiasi.
Ada sebuah komunitas yang menyediakan warung makan dan membagikan makanan secara gratis bagi mereka yang membutuhkan.
Setiap Rabu, warung makan di samping Taman Pandan Alas Boyolali, Jawa Tengah ini tak pernah sepi pengunjung.
Ini memang bukan warung biasa.
Warung makan yang buka sejak 2018 ini menyediakan berbagai hidangan makan siang secara gratis untuk siapa saja yang berkunjung.
Warung makan gratis ini dirintis oleh komunitas berbagi nasi Boyolali.
Atau BNB Boyolali.
Menu yang disajikan secara prasmanan ini pun cukup lengkap.
Mulai dari sayur, lauk pauk lengkap, serta susu sapi segar Boyolali sebagai minumannya.
Di setiap meja makan juga tersedia berbagai makanan ringan dan buah-buahan sebagai pelengkap.
Pengunjung bebas untuk makan sepuasnya.
Tak sedikit warga yang merasa terbantu.
Dengan adanya kegiatan sosial ini.
Pengunjung yang datang pun beragam.
Mulai dari petugas parkir, petugas kebersihan, buru gendong pasar, serta masyarakat umum.
Sejak warung buka, ratusan porsi makanan selalu ludes dalam waktu kurang dari 5 jam saja.
Wah, bagus sekali ini, sangat membantu masyarakat yang membutuhkan.
Terutama orang-orang yang nggak punya. Udah, itu aja.
Taunya warung ini dari mana, Pak?
Ya tahu itu kan kerjanya di situ.
Kalau menunya sendiri Pak, gimana Pak?
Ya, lebih dari cukup.
Namanya kalau di warung aja kayak gitu, ini komplit sekali kan.
Saya dari tenis, main tenis, pensiunan tenis, duitnya wis ra.
Akeh, alhamdulillah ini ada makan gratis.
Beristilahnya berlomba-lomba untuk ikut merasakan apa yang ada di makanan di sini.
Senang ya Pak ya?
Ya, alhamdulillah senang.
Kalau menunya sendiri gimana, Pak?
Lumayan ini saya kebetulan saya senangnya kan ikan laut.
Ini ada lele, alhamdulillah saya sangat senang sekali.
Komunitas ini awalnya membagikan nasi gratis kepada duafa secara berkeliling dari satu tempat ke tempat lain.
Namun, seiring banyaknya donatur, komunitas berbagi nasi Boyolali membuat membuka warung makan gratis setiap Rabu pertama setiap bulan.
Untuk makanan yang kita sediakan di sini adalah dari donatur.
Dan donatur dari donatur para anggota BNB juga.
Dan kami sediakan untuk umum.
Setiap kali kita buka ini sekitar
100 sampai 150 porsi.
Sudah sejak kapan ini warung ini ada?
Sebenarnya sudah lama, Mas.
Ini sebelum pandemi kita sudah berjalan sekitar 2 tahun.
Tapi pas waktu pandemi kita berhenti.
Sebelum pandemi kita setiap hari Rabu mengadakannya.
Tapi pandemi kita berhenti, kita mulai buka lagi setelah pandemi untuk selesai.
Kita buka lagi ini untuk setiap bulan sekali.
Sekali.
Menu-menu yang ada apa aja, Pak?
Kita ada sayur, ada snack.
Untuk minuman kita ada teh, susu, jus, kayak gitu.
Air putih, terus sayur, lauk, buah.
Kita ada semua.
Semua dari donatur.
Kita sebenarnya kita untuk menginspirasi, Mas.
Untuk bagaimana kita bersosial.
Orang lain seperti itu.
Gerakan sosial ala emak-emak di Boyolali ini diharapkan bisa memberi inspirasi bagi masyarakat.
Untuk selalu berbuat baik dan berbagi kepada sesama tanpa memandang status sosial.
Apa yang dilakukan oleh komunitas ini mengajarkan kepada kita bahwa kebaikan tidak perlu menunggu aksi yang besar.
Tapi bisa dimulai dari hal yang paling sederhana.
Seperti kisah selanjutnya yang akan bercerita tentang bagaimana seseorang yang punya keterbatasan, tetapi tetap tidak menghalanginya untuk berbuat baik.
Kita lewat depan material itu.
Nabrak-nabrak kuing-kuing itu.
Nah, setelah itu kita lihat, kita pegang.
Ternyata ini kalau diketokin dari batu, dari pasir, banyak yang membutuhkan mungkin begitu.
Akhirnya lanjut lah sampai sekarang gitu ngetokin batu.
Waktu itu kan pernah saya berobat sama dia.
Ke rumah sakit sini, sini, sini gitu.
Terus hasilnya kan saya ngomong sama dokter itu haji dokternya.
Operasi bisa Bu, cuman hasilnya belum tentu bisa karena yang serang urat sarafnya gitu.
Seringkali kita mengelak untuk berbuat kebaikan hanya karena berbagai alasan.
Saya belum punya cukup uang atau mungkin banyak kebutuhan kita yang belum terpenuhi.
Kita selalu punya alasan.
Tetapi rekan kami Kartika Bagus merangkum bagaimana kisah Sarono dan Sriningsih, pasangan suami istri yang bermurah hati.
Mereka berbagi kebaikan walau di tengah keterbatasan fisik dan ekonominya.
Rumah sederhana di Cipinang Besar Selatan, Jatinegara, Jakarta Timur ini menjadi saksi kegigihan Sarono dalam mencari penghidupan.
Dari rumah deret yang berada di sekitar SMA Negeri 53 ini, Sarono membuktikan bahwa kebutaan bukanlah sebuah halangan.
Hanya tongkat, martil, dan jeriken.

65 tahun ini untuk memulai hari.
Selebihnya hanya kegelapan yang dirasakan saat Sarono menapaki jalan menuju tempatnya bekerja sejauh 800 meter.
Sarono menghitung langkahnya satu persatu untuk menentukan di gang mana ia harus berbelok.
Tongkat menuntunnya menyusuri Jalan Cipinang Jaya yang ramai sepeda motor dan mobil.
Sesekali langkahnya harus terhenti saat tongkatnya menyentuh benda keras di depannya.
Bagi Sarono, gelap yang dirasakannya ini adalah hidayah dari Sang Pencipta.
Syaraf matanya mulai rusak pada 19.
Perlahan-lahan penglihatannya semakin berkurang.
Kalau dulu saya di lapangan ya, dulu di kendaraan lah, angkot gitu.
Setelah itu kita kurang melihat lah.
Apa rabun kayak rabun kan gitu.
Akhirnya terus kita jualan telur asin keliling-keliling gitu kan.
Kurang laku juga jualan pisang keliling-keliling gitu.
Kurang laku juga, akhirnya kita lewat depan material itu.
Nabrak-nabrak kuing-kuing itu.
Nah, setelah itu kita lihat, kita pegang, ya ternyata ini kalau diketokin dari batu, dari pasir.
Banyak yang membutuhkan mungkin begitu.
Akhirnya lanjut lah sampai sekarang gitu ngetokin batu gitu.
Waktu itu kan pernah saya berobat sama dia ke rumah sakit sini, sini, sini gitu.
Terus hasilnya kan saya ngomong sama dokter itu haji dokternya.
Operasi bisa Bu, cuman hasilnya belum tentu bisa karena yang diserang urat sarafnya gitu.
Karena itu saraf.
Iya, sarafnya udah ini Pak, saraf-saraf urat-uratnya udah kering katanya.
Hmm.
Berbagai pekerjaan sudah ditekuninya.
Namun hampir semuanya tanpa hasil sama sekali.
Rupanya, pasir dan sisa material inilah yang kemudian menjadi pembuka pintu rezeki bagi Sarono.
Untuk mencukupi kebutuhan hidupnya.
Sang istri, Sri Ningsih, juga sudah berhenti bekerja karena usahanya bangkrut.
Sehingga mereka praktis mengandalkan pemasukan kakek Sarono.
Sri Ningsih juga mengidap diabetes.
Ya, yang beli itu orang sambil jalan ya.
Jadi pertama kan nggak tahu, nanya dulu.
Setelah nanya, pasir ini bisa untuk nyampur ngaduk, masang keramik segala macam.
Baru dia nyoba beli sekarung.
Lama-lama kalau ini beli 2 karung, 3 karung.
Jadi belinya setiap dia pulang kerja sambil beli sekarung, bonceng motor gitu.
Ibu sempat meragukan gitu nggak? Ya.
Ya belum sempat memikiran itu gitu.
Karena ada usaha bikin terus gitu.
Lama-lama ya alhamdulillah ada yang borong itu, Pak.
Kadang borong sekarung, dua karung.
Terus ada untuk bangun jauh dia beli di sini.
Nanti bawa ke Bogor.
Kan rumahnya di Bogor bangunnya gitu.
Alhamdulillah ya, pertama ini ya sekarung karung.
Terus ada yang borong semua, semua tuh dapat berapa.

Karung nanti dijual ya, alhamdulillah buat bisa beli belanja di rumah, ngasih saya gitu.
Tangan Sarono bagaikan mata yang membantunya memilih, memilah,
Dan memecah puing-puing material bangunan.
Satu persatu batu disiramnya dengan air, kemudian dipecah kecil-kecil hingga sekecil pasir.
Nilainya memang tidak seberapa, hanya 10 hingga 15 ribu rupiah per satu karung pasir.
Namun Sarono dengan sabar mengumpulkannya setiap hari.
Lukianto, yang pemilik toko bangunan, awalnya bertemu Sarono tanpa sengaja.
Lukianto kemudian menawari Sarono.
Sisa material dari tokonya.
Bahan bangunan yang rusak dan bisa dijual inilah yang setiap hari diolah kembali oleh Sarono.
Itu dari pecahan-pecahan batu bata dan ada pasir juga yang udah ada tanah campur tanah.
Atau dan dari hebel ini bata ringan.
Itu memang selalu ada.
Selalu ada, selalu ada.
dan jumlahnya banyak

bagaimana cara menjual batu ini
Aku.
Bagi Lukianto, pekerjaan Sarono membawa keuntungan tersendiri.
Karena ia tidak perlu mengeluarkan biaya untuk membuang sisa material.
Bahkan kadang toko bangunannya pun membeli pasir dari Sarono.
Pembeli lainnya adalah Haris, petugas keamanan perumahan di Cipinang Jaya.
Ia membeli pasir untuk menguruk pos satpam di perumahan.
Haris sudah membeli beberapa karung sebelumnya.
Dan ini karung berikutnya untuk menguruk pos.
Tadi beli pasir buat melur pos depannya.
Memang Bapak tahu Pak Surono itu seperti apa?
Tahu Pak Surono orangnya dari dulu baik, Pak.
Karena udah tahun-tahun mas saya di sini.
Makanya ada pasir, saya niat membeli sama Pak Rono.
Ya. Tadi harganya berapa, Pak? Harganya 10.
harganya sepuluh ribu tadi pak
Jadi satu pasir itu di 10.000.
Udah dikerjain sih emang di pelur tadi, bagus di depan pos ya.
Ya gitu aja kerjanya, ngetekin batu, miara anak yatim banyak juga sih emang.
Anak yatimnya ada 15 kalau nggak salah, banyak Pak ya.
Di tengah segala keterbatasan mereka, Sarono dan Sriningsih memiliki puluhan anak yatim piatu.
Yang mereka asuh seperti anak sendiri.
Mereka yakin bisa memberikan sedikit kebahagiaan dengan anak-anak ini.
Sri Ningsi dan Sarono saat ini hanya berharap mereka berdua diberi kesehatan dan umur panjang.
Agar tetap bisa bekerja dan menjaga anak anak yatim piatu ini.
Kan saya sehat, cuman tetap saya ada keluhan juga.
Jadi waktu 5 tahun yang lalu saya kan operasi hernia.
Ternyata waktu itu pesan dokter jangan buat kerja keras.
Nanti kalau kerja keras kambuh lagi.
Ya karena kita posisinya kondisi seperti ini ya kan, tetap kerja batu juga ngetokin.
Kadang geser karung gini-gini, ternyata turun lagi gitu.
Nah ini kadang-kadang kalau udah kumat, kalau udah kecapean, ini keras kayak batu gitu Pak.
Kayak telur batu. Nanti bisanya tiduran, kaki digantung, baru turun lagi gitu.
Boleh jadi mereka tidak diberi anak kandung.
Namun bagi Sarono dan Sriningsih, mempunyai puluhan anak asuh merupakan kebahagiaan tersendiri di dunia ini.
Dari profesinya yang hanya sebagai penumbuk pasir, ia mampu mengangkat derajat anak-anak yatim piatu di sekitarnya.
Yuk kita bantu anak yatim, kita dukung anak yatim, kita santuni anak yatim karena mereka perlu uluran tangan dari kita.
Udah, saya mulai aja, Pak.
Tidak mempunyai anak kandung bukan berarti tidak mempunyai kasih sayang.
Kakek Sarono dan nenek Sriningsih membuktikannya.
Meski hanya mengandalkan penghasilan dari pekerjaan Sarono sebagai pemecah batu, pasangan ini mampu mengasuh anak-anak yatim piatu.
Elsa Novika yang berusia 16 tahun tampak lebih dewasa di antara Raisa Alika Azahra, Reina Alika Azahra,
Anissa, dan satu-satunya laki-laki, Reinan Alexi Setiawan.
Elsa, siswi kelas 11 SMA 53 Cipinang, Jakarta Timur ini adalah salah satu anak asuh kakek Sarono.
Dahulu, ketika Elsa masih duduk di bangku SD, ia biasa pulang pergi dari rumahnya di Cipinang Muara menuju sekolah.
Melewati lokasi tempat kakek Sarono bekerja.
Timbullah rasa kasihan.
Dan kemudian Elsa kecil bertanya tentang pekerjaan Sarono.
Sejak saat itulah, Elsa menjadi dekat dengan Sarono dan Sriningsih dan menganggap mereka seperti orang tuanya sendiri.
Elsa sudah ditinggal pergi ayah dan ibunya sejak kecil.
Ibunya bekerja di luar negeri, sementara sang ayah pergi entah ke mana.
Elsa dan adik adiknya diasuh kakek dan neneknya.
Selama jadi anak asuh, ia banyak dibantu.

Mungkin kalau nggak ada Bapak Rono, aku serba kekurangan.
Karena kan sering dibantu sama.
Bapak Rono, kebutuhan sekolah juga kebutuhan adik.
Juga sering dibantu kayak beli baju sekolah.
Itu sering banget dibantu sama Bapak Rono.
Kalau misalkan nggak ada Bapak Rono, mungkin aku nggak bakal punya sepatu baru, tas baru, baju sekolah.
Jadi banyak banget ngebantu.

Kali ini.
Kami mengajak kakek Sarono beserta kelima anak asuhnya ini untuk berbelanja dan memilih sendiri kebutuhannya.
Tujuan kami adalah toko alat sekolah yang berada di perkampungan padat Cipinang Jaya, Jakarta Timur.
Sarono dan anak-anak berbelanja ditemani Komariah, warga RT setempat.
Komariah adalah ibunda.
Suaminya sudah wafat karena sakit.
Saat ini Aska duduk di kelas 3 SMA 53 Jakarta Timur.
Pekerjaan Komariah sebagai pedagang lauk keliling tidak mencukupi untuk kebutuhan sekolah.
Aska masih tinggal bersama Komariah.
Namun, kalau ada sumbangan dari donatur lewat kakek Sarono, ia akan diundang ke rumah Sarono.
Ya, kebutuhan harian kadang.
Kalau alat sekolah kan karena udah dibantu saya kadang beli sendiri dari KJP. Bapak kali kalau.
Kalau ada ya kayak sembako apa gitu, ada uang untuk jajan dia, tiap ada ituan gitu baru dia ngasih. Ya alhamdulillah.
Sih merasa terbantu, Bapak pun.
Aska mengaku awalnya kakek Sarono lah yang mendatangi rumahnya dan menawari menjadi anak asuhnya.
Bahkan semua tagihan SPP-nya di sekolah langsung dibayar lunas oleh kakek Sarono.
Menurut Aska, peran Sarono sudah seperti seorang ayah yang sebenarnya.
Tak hanya membantu kebutuhan sekolahnya, Sarono juga kerap memberi nasihat.
Terinspirasi kakek Sarono, Aska bertekad akan membantu anak yatim lainnya setamat sekolah nanti.
Ya kalau kata Pak Rono sih, kalau kamu udah bisa nyari uang sendiri, jangan lupa sama anak yatim seperti kamu, bagi-bagi juga.
Pengen bantu juga anak yatim gitu, Pak. Kalau saya sudah punya uang.
Sarono sendiri hingga saat ini sudah mengangkat 45 anak asuh dari berbagai kalangan dan pekerjaan.
Ia mengawalinya pada 2007 dengan lima orang anak asuh.
Dari 2007 ada 5 orang, terus ke sini nambah 2.
Bahkan sampai tahun 2014 sampai pernah ada sampai 75 orang.
Sekarang udah banyak yang lulus, ada yang kerja juga, masih ada yang kuliah.
Sekarang kurang lebih tinggal 45-an lah.
Saya juga di rumah nggak tahu ya. Awalnya ya.
Itu yang dari Pelumpung itu, yang anak kelima atau berapa tuh.
Pertama dia deket-deket, terus sering ibunya juga sering main ke sini bantu saya.
Lama-lama ada lagi, ada lagi, ada lagi gitu.
Jadi ya udah nggak apa-apa, dilihat dulu nanti surat kematiannya gitu.
Kalau ada ya ditampung di sini gitu.
Sriningsih sangat kagum dengan suaminya yang hafal.
Satu persatu anak yatim yang ia asuh.
Sriningsih berharap meskipun tak bersama lagi, silaturahmi dengan para anak asuh tetap terjaga.
Selesai dia nikah ya kadang-kadang kan dia jauh, pindah ikut suami.
Kadang-kadang dia main kemari, main ke sini sama cucu, cucu angkat.
Dia sering suka main, nengok bapak, nengok saya.
Ya senang lah, yang penting akur-akur aja lah rumah tangganya gitu.
Suaminya tanggung jawab gitu.
Senang lihatnya juga.
Ikut, cuman udah balik gitu.
Nggak ke sini nggak apa-apa, yang penting kamu nengok sini lihat bapak itu.
Kita bantu anak yatim, kita dukung anak yatim, kita santun anak yatim.
Karena mereka perlu.
Uluran tangan dari kita.
Mungkin kita pernah mendengar hadisnya juga yang berbunyi seperti ini.
Bukankah kita pengen duduk berdampingan bersama Rasulullah SAW di surga nanti? Bagikan dua jari ini.
Nah, ya kalau begitu ya ayo kita deketin anak yatim, kita dukung anak yatim, kita bantu anak yatim.
Insya Allah kita nanti di surganya Allah bersama satu ruangan bersama Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam.
Sarono dan Sriningsih percaya, selama masih banyak orang yang menyantuni anak yatim, pintu rezeki akan terbuka lebar.
Tak ada yang tahu takdir manusia, tetapi Sarono yakin Tuhan tidak pernah salah memberikan rezeki kepada hambanya.